Sorotan lainnya, Saudara, ratusan calon penumpang terpaksa menginap di Pelabuhan Kalianget di Kabupaten Sumenep, Jawa Timur.
Karena seluruh pelayaran ditutup akibat cuaca buruk.
Fasilitas di pelabuhan yang minim membuat beberapa calon penumpang jatuh sakit.
Sejak seminggu terakhir, seluruh pelayaran dari Pelabuhan Kalianget menuju wilayah kepulauan ditutup.
Karena cuaca buruk terjadi di wilayah perairan Sumenep, Jawa Timur.
Akibatnya, ratusan calon penumpang tujuan Pulau Masalembu, Sapeken, dan Kangean tertahan di pelabuhan sejak 5 hari lalu.
Sebagian calon penumpang terpaksa memilih tinggal di pelabuhan karena kehabisan uang untuk menyewa penginapan.
Dengan fasilitas seadanya, mereka tidur tanpa alas yang memadai, bahkan beberapa penumpang jatuh sakit.
Seorang calon penumpang, Ahmad, mengaku sudah 5 hari tertahan dan menginap di tempat loket.
Karena harus berhemat, ia mengobati kedua anak perempuannya yang demam dengan menempelkan koyo saja.
Ahmad mengaku belum ada solusi atau bantuan apa pun terkait kondisi mereka.
Dua anak saya semua.
Tidak ada pemeriksaan dari Belum ada.
Sementara calon penumpang lain, Nurhayati, mengaku sulit mendapatkan air bersih di terminal pelabuhan.
Ia dan keluarganya terpaksa menumpang di masjid untuk mandi.
Nur Hayati terpaksa menginap di pelabuhan karena uangnya hanya cukup untuk membeli tiket.
Soalnya di sini mau mandi susah.
Kalau suami saya dengan saya pergi masjid.
Kalau sore sudah jalan ke sana.
Kalau sudah mau buka puasa, jalan ke sana mencari makanan.
Belum ada dari dinas apa itu.
Enam kapal di Pelabuhan Kalianget kini bersandar dan tidak beroperasi.
Para anak buah kapal sibuk membersihkan kapal dan mengecek kondisi mesin.
Kapal baru akan berangkat menunggu informasi cuaca yang membaik dari BMKG.